Ahok kini berada di atas angin.
Dalam waktu yang berdekatan, gelombang dukungan politik kepada gubernur petahana ini mengalir deras dari dua sisi.
Dukungan partai politik yang ingin mengusung kembali Ahok di Pilkada DKI bertambah setelah Golkar menyatakan dukungan tanpa syarat.
Dengan masuknya Golkar, maka Ahok sudah punya tiket untuk maju lewat gabungan partai politik yang mengusungnya.
Lewat koalisi Partai Nasdem, Golkar, dan Hanura, Ahok sudah memenuhi syarat minimal 22 kursi DPRD untuk bisa bertarung di pilkada.
Di sisi yang lain, gerakan relawan teman Ahok sudah berhasil melewati titik psikologis dengan mencapai pengumpulan 1 juta KTP dukungan kepada Ahok untuk maju lewat jalur perseorangan.
Di tengah pilihan politik yang sama-sama menguntungkan ini, Ahok malah terlihat semakin dilanda kebimbangan.
jika pada awalnya ahok tidak bisa menangani kebutuhan ahok tidak bisa menangani kebutuhan
Ahok sudah yakin akan maju lewat jalur perseorangan, maka kini hatinya mulai tertambat kembali pada partai.
Bahkan keseriusan kembali menjalin hubungan politik dengan partai ini akan segera dinegosiasikan bersama para relawan teman Ahok.
Aku mau ketemu teman Ahok. Aku lagi cari waktu, enggak, kemarin baru ketemu kan ngomong waktu sebentar.
Ini mau ketemu rapat yang lebih serius. Sudah dapat tiga partai kan ada surat, Nasdem kan udah, Hanura udah.
Tinggal Golkar. Dapat tuh saya mau tanya ke teman Ahok, situasi kalian seperti apa?
Mau tiket tol atau mau yang susah. Nah ini kalian udah cari masukan sama orang lain juga. Saya sih ikut aja, kita duduk aja ngomong.
Teman Ahok juga mulai bisa berkompromi dengan memberi sinyal persetujuan bila Ahok ingin maju lewat partai politik.
Kawan-kawan Ahok tidak pernah anti partai politik. Sekarang pilihan ada di tangan Pak Gubernur.
Tugas mereka sudah selesai untuk ini. Tetapi apa pun pilihannya, teman Ahok memberi pesan kepada Pak Ahok.
Jangan sampai ada balas budi politik, jangan sampai ada hutang politik.
Ahok tidak perlu memikirkan teman Ahok, tidak perlu memikirkan partai politik, pikirkan rakyat Jakarta.
Jadi Ahok menurut teman Ahok hanya berhutang kepada rakyat Jakarta.
Pada perspektif itulah sebetulnya teman-teman Ahok memberikan pilihan kepada Pak Gubernur untuk mengambil sikap.
Lalu apa yang membuat Ahok masih bimbang memilih?
Nampaknya Ahok masih menunggu sinyal dukungan dari PDI Perjuangan.
PDI Perjuangan memang belum menunjukkan sikap terhadap Ahok meskipun hubungan antara Ahok dengan Megawati kian akrab belakangan ini.
Ahok memang terlihat begitu mempertimbangkan PDI Perjuangan sebagai salah satu basis kuat dukungan politiknya ke depan.
Bahkan Ahok rela kembali berduet dengan Jarod jika PD Perjuangan akan bergabung.
Iya dong. Ya sama Pak Heru dong.
Kecuali mau rujuk, kan belum talak tiga.
Kalau mau ikutin emosi, kok mau tiket yang susah.
Kadang gue mau buktiin sejuta, kalau gue ikut tol sejuta nggak bisa dibuktiin.
Apakah langkah manuver politik dari PDI Perjuangan ini bisa mengubah peta dukungan dan menimbulkan friksi di antara partai pendukung Ahok?
Atau justru sebaliknya, membuat barisan Ahokers semakin solid?
Budi Adiputro, CNN Indonesia.